Itu Anda di dalam terus langsung panik keluar atau gimana?
Ya, memang waktu itu pada apa?
Nunggu waktu buka ya, tiba-tiba ada yang bilang ada gempa.
Terus kita rasakan memang benar gempanya itu lebih kenceng.
Terus teman-teman pada berhamburan keluar semua itu.
Cukup lama lah daripada yang awal tadi.
Jadi pagi tadi nggak seberapa besar, nggak seberapa kenceng.
Tapi sore ini tadi kenceng banget gempanya.